Temennya belum sampai.
Oh, mau pesan sekarang?
Iya, aku lapar.
Makanan beratnya ada apa aja ya?
Coba lihat menunya.
Kondisi perut saya masih aman.
Ledang.
Ledang, ledang.
Mawar mau dipanggil sekarang?
Saya makan dulu.
Kalau saya udah selesai.
Gantian, dia makan.
Saya patroli di dalam.
tapi itu siap biar m traffic
oke ah makasih
Tadi sebelum ke sini.
Saya dijamret.
Apa yang dijamret?
Jambretnya nggak kamu kejar?
Udah saya kejar.
Tapi nggak kekejar.
Langsung diborongin aja.
Kamu berani bayarin berapa?
Lagi keluar dulu.
Saya cari kerjaan.
Jamret itu udah ngincer saya sejak 2 hari yang lalu.
Ikuti saya setiap pulang dari sini.
Jambret gak kayak gitu.
Seketemunya orang yang bisa dijamret.
Gak ngincar sampai 2 hari.
Terus hari ketiganya baru ngejamret.
Kasih tahu Aos sama Emen.
Saya udah gak punya HP.
Kalau ada apa-apa.
Nanti selesai makan.
Lagi ada yang beli.
Halo, ada apa tadi nelpon saya?
Mau nanyain Saeb?
Cuma mau ngasih tahu aja.
Otang sekarang nggak punya HP.
Di tempat biasa.
Bagus kalau gitu mah.
Jadinya kalau saya mau nyari kamu gak susah.
Tapi biarpun lebih sering di sini.
Saya nggak seharian di sini.
Dari rumah suka mampir-mampir dulu di tempat lain.
Pulangnya juga gitu.
Suka mampir-mampir lagi dulu di tempat lain.
Saeb udah tahu kamu biasanya jam berapa di situ?
Nanti kalau saya ke situ lagi.
Dia kan gak punya HP.
Ledang, ledang, ledang.
Isi bensin dulu nih.
Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Tasik, tasik, tasik.
Kamu mau makan dulu?
Jack aja duluan.
Nanti kita belakangan.
Tasik, tasik, tasik.
Terus sama apa lagi?
Udah, itu aja.
Maaf, saya terima telepon dulu.
Sebelumnya sudah pernah kerja di proyek?
Saya pernah ngurus ternak lele di kampung, di kolam kecil, tapi gagal.
Terus tutup. Selebihnya kerja serabutan aja, Pak.
Kalau nggak punya keahlian sebagai tukang, apalagi nggak ada pengalaman sama sekali di proyek.
Paling kerja jadi kenek.
Bantu-bantu tukang batu, ambil bata sama adukan.
Kebetulan ada kenek yang baru keluar.
Iya, nggak apa-apa, Pak.
Sekarang tanggung, udah siang, kerjanya mulai besok pagi aja.
Jam 6 udah nyampe sini, kecuali nanti mau nginep di Bedeng.
Jam 7 udah mulai kerja, jam 12 istirahat, selesai kerja jam 4, kecuali ada lembur.
Baik, Pak. Sekarang saya pamit dulu, Pak.
Selamat siang, Kak.
Temennya belum sampai.
Oh, mau pesan sekarang?
Iya, aku lapar.
Makanan beratnya ada apa aja ya?
Coba lihat menunya.
Kang Gobang ada?
Dari tadi pagi.
Katanya mau cari kerja.
Cari kerja ke mana?
Dia sendiri bilangnya nggak tahu.
tes serena belum sampai
Thank you.
Udah lama ya?
Lumayan, aku udah sempet makan.
udah mau gempa
Aku mau dong lecitinya.
Mau sekalian pesen makan?